Ya bisa aja sih.
Tapi yang jadi permasalahan sekarang kan.
Si Putri ada di rumah si Rizky.
Please jangan pernah tinggalin gue lagi.
Kan kalian cuma.
Kalian berdua doang sahabat gue.
Gue gak udah punya siapa-siapa lagi.
Gue tadi udah ninggalin lo ya.
Gue juga minta maaf ya Mel, harusnya tuh kita semua tuh solid.
Kan kalian berdua tahu.
Gue udah hancur banget.
Pokoknya gue akan bantuin lo sekarang.
Untuk cariin pangeran ya.
Ya, tapi gimana caranya cari pangeran?
Gue udah hopeless banget.
Ya gampang, udah coba.
Kali aja mereka bisa kasih lo informasi.
Kok gue gak kepikiran?
Bener juga sih.
Sebenarnya gue cemburu sih kalau lo harus telepon Gio.
Meskipun lo cuma nanyain soal pangeran.
Karena gue tahu, Mel.
Fokus lo pasti berubah ke pangeran, bukan ke Gio.
Jadi gue gak usah khawatir.
Thank you ya lo udah ngasih ide gue untuk nelfon Gio.
Sumpah smart banget.
Gue gak kepikiran sama sekali.
Jadi kita cuma mau nunggu di sini doang.
Cuman ini kan cara yang paling aman.
Minta tolong lo berdua ke sana.
Jemput usus goreng buat gue ke sini.
Nggak mungkin kan?
Tapi gue penasaran deh.
Lo itu suka sama Putri.
Naksir atau gimana sih?
Maksud lo apa sih nanya kayak gitu?
Lo sengaja mau nyindir gue.
Jilat ludah sendiri.
Ya. Ya iyalah, secara lu tuh kan gengsinya gede banget.
Masih perlu gue jelasin emangnya?
Lo berdua juga udah tahu pasti.
Gue keluar sebentar ya.
Mau angkat telepon.
Ngapain sih si Gio?
Angkat telepon doang pakai keluar mobil.
Ya udahlah, Tak, gak penting.
Yang penting sekarang kita fokus liatin usus goreng.
Kalau dia keluar kabarin ya.
Gue lagi panik banget nih nyari pangeran.
Iya, Pangeran gue teleponin berkali-kali gak angkat.
Kayak dia sengaja ya mau jauhin gue.
Lu tenang dulu ya, Mel, jangan nangis kayak gini.
Lo bisa gak bantuin cari pangeran?
Gue udah gak tau lagi cari pangeran kayak gimana.
Iya Mel, gue paham.
Gue ngerti banget kok gimana perasaan lo.
Tapi gue mohon lo tenang dulu ya.
Sekarang lu sendiri.
Enggak kok, gue gak sendiri.
Mereka yang bantuin nyari nomor lo.
Sedangkan gue gak bisa lihat.
Apa yang harus gue lakuin sekarang?
Kalau gue bilang pangeran ada di sini.
Pasti semua jadi kacau.
Gue gak tega sama Mel.
Lo mau kan bantuin gue, yo?
Padahal kan gue gak pernah salahin pangeran kalau buta ini kan karena dia.
Bantuin gue ya, ayo, please.
Lo mau bantuin gue kan, Yo?
Gue yakin lo pasti tahu pangeran di mana.
Thank you, yo.
Pasti dia kasih tau lo sesuatu kan?
Boro-boro ngasih tahu sesuatu.
Gak ngasih tahu sama sekali.
Iya, dia tuh cuma ya nanyain gue basa-basi kayak gitu.
Emang dia pikir gue peduli apa?
Supaya gue yakin banget.
Pasti dia diancam sama pangeran untuk gak ngasih tau gue pangeran di mana.
Dia bakal rasa kasihan gitu.
Kayaknya keadaan udah bener-bener parah deh.
Masa lo nangis-nangis ke Gio aja, itu gak ada efeknya sama dia.
Berarti mereka tuh udah solid nyembunyiin keadaan pangeran.
Sumpah, I really hate this situation, tau gak?
Udah bokap gue nggak ada kabar, pangeran nggak ada kabar, bokap gue nggak ngabarin pangeran di mana, keadaannya gimana. Sumpah ya, gue kesel banget sampai pangeran balik ke cewek.

kesel banget sampe pangeran balik ke cewek asongan
Sini.
Seriusan lo belum makan?
Gue udah makan sih, cuman gara-gara emosi.
Jadi kayak berasa belum makan dari SD.
Tante, makasih ya makanannya. Enak banget. Loh, tante tuh malah seneng loh kamu gabung.
Di sini, rumah ini tuh jadi tambah seru dan tambah rame ada kamu. Oh iya. Citra jadi nggak
Enak nih, udah makan banyak, udah selesai makan, tapi buru-buru mau pamit. Harusnya kan cuci.
Piring dulu ya. Iya, gimana sih lo? Harusnya kan lo cuci piring dulu, bersih-bersih, ngepel. Gimana sih?
Enggak lah, sorry, sorry, gue bercanda. Baper banget sih.
Citra, nggak apa-apa kok. Kalau kamu habis makan kamu mau pulang, tante nggak ada masalah kok. Tapi.
Besok jangan lupa ke sini lagi, mampir lagi ya. Di sini kan ada Putri.
Sekarang kan Putri dan ibunya tinggal di sini, jadi kamu harus sering banget ke sini.
Iya, Tante. Oh iya, Cit. Ke depannya bareng ya. Soalnya gue mau ke minimarket, ada yang mau gue beli.
Biar gue aja yang nganterin. Gak usah Ki, gak apa-apa. Gue bisa jalan kok sama Citra juga.
Ya, tapi kan tetap aja gue takut lo kenapa-napa. Gue kan khawatir sama lo.
Rizky, udah, Putri kan mau sendiri, biarin aja lah. Parno amat sih kamu, nggak bakal hilang juga Putri.
Akan balik lagi ke sini. Iya deh, tapi yang penting hati-hati ya. Iya, Ki. Gimana ya kalau sebenarnya
Perasaan Putri itu nggak ke Rizky. Pasti Putri itu ngerasa terbebani.
Karena kebaikan dan perhatian Rizky itu udah banyak banget. Aku harus cari kontrakan.
Secepatnya nih, supaya Putri gak ngerasa makin bersalah ke Rizky.
Tuh, bete nih. Gara-gara nungguin pangeran terus gue jadi lapar deh. Gue juga deh, jadi kepikiran.
Pengen makan yang pedes-pedes gitu. Apa ya? Makanan Indonesia enak sih. Tapi apa ya?